Pemerintah Provinsi DKI Jakarta membuka kembali sejumlah taman dan hutan kota.
Walaupun dapat kembali memanfaatkan taman tersebut,
Masyarakat harus melakukan sejumlah ketentuan terkait protokol kesehatan.
Sabtu pagi, ada pemandangan berbeda di Taman Lapangan Banteng.
Sawah Besar, Jakarta Pusat.
Di taman ini sudah banyak warga yang berolahraga.
Padahal taman sempat ditutup dalam waktu yang cukup lama.
Untuk mencegah kerumunan dan mencegah penularan virus corona.
Ternyata pemerintah Provinsi DKI Jakarta kembali membuka aktivitas.
Di sejumlah taman kota sejak Sabtu ini.
Warga menyambut antusias kebijakan ini.
Dan memanfaatkan taman untuk beraktivitas bersama keluarga dan teman-teman.
Meski dibuka kembali.
Petugas tetap menerapkan protokol kesehatan secara ketat.
Setiap pengunjung diharuskan mengisi data diri di pintu masuk.
Selain itu, para pengunjung diwajibkan memakai masker serta mencuci tangan.
Saat di dalam area taman, pengunjung diimbau untuk tetap menjaga jarak.
Berarti emang tadi itu emang sengaja meniat ke sini?
Iya, sama anak-anak aja.
Itu memang yang biasanya rutin tuh muter gitu setiap hari libur gitu ya?
Jadi
Pas lagi masuk tuh ada penjagaan protokol kesehatan nggak, Bu?
Pas lagi masuk.
Biasa ngisi data dulu di depan.
Kalau bisa sih ya dibuka terus ya, Pak.
Tapi kita tetap jaga protokol kesehatan aja.
Mulai Sabtu ini.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta secara resmi membuka 25 taman kota.
Serta tiga hutan kota di Jakarta.
Meski kembali bisa memanfaatkan taman.
Masyarakat diminta tetap mematuhi protokol kesehatan dan ketentuan PPKM.
Ikhtiar Yahya, Jakarta.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta mulai melonggarkan kebijakan penutupan tempat wisata dan hiburan.
Bahkan Pemprov DKI Jakarta juga berencana akan kembali membuka operasional tempat karaoke.
Di tengah pemberlakuan PPKM berskala mikro,
Kami akan membahasnya bersama Ketua Asosiasi Pengusaha Hiburan Jakarta,
Hana Suryani dan epidemiolog dari Universitas Indonesia Pandu Riono.
Bu Hana, Pak Pandu, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Wira.
Oke, saya ke Bu Hana terlebih dahulu.
Sudah dapat lampu hijau begitu dari Pemprov DKI untuk pembukaan tempat hiburan karaoke.
Atau seperti apa saat ini tahapannya, Bu Hana?
Ya, tahapannya inilah.
Inilah yang harapkan dari Pemprov.
Memang selama ini saya atau kami pengusaha hiburan.
Memohon diberi kesempatan untuk dibuka.
Namun pasti dengan catatan bahwa usaha tetap harus dibundel.
Dengan protokol kesehatan yang kuat.
Itu sekarang hiburan tidak merta langsung buka semua gitu.
Jadi kita ini dibuka harus menyampaikan surat permohonan pembukaan.
Didampingi juga dilampiri dengan protokol kesehatan yang ketat.
Tanda usaha pariwisata yang masih berlaku.
Juga dilampirkan dengan fakta integritas dari pengusaha.
Untuk komitmen.
Apabila protokolnya harus dijalankan.
Dan siap disanksi apabila melakukan pelanggaran-pelanggaran atau kelalaian terhadap.
Tempat hiburannya seperti apa?
sebelum kita nanti berbicara apa yang terjadi di tempat hiburan
Lebih lanjut persyaratan protokol kesehatannya.
Tempat karaoke sudah diberikan izin, bagaimana dengan tempat spa atau tempat hiburan lainnya?
Mana saja yang sudah mendapatkan lampu hijau dari Pemprov?
Jadi gini Mbak, usaha hiburan malam sudah kita sebetulnya dari tahun lalu. Yang sudah kita adalah live music lalu.
Nah, ini yang
Beri kesempatan adalah karaoke.
Masih ada lagi klub, diskotik, geria pijat, dan spa.
Itu masih dalam bertahap ya.
Jadi sekarang fokus kita adalah kepada karaoke.
Sehingga pengawasan pengawasan di lapangan fokus gitu.
Dan kita akan belajar dari tempat-tempat yang.
Yang sudah buka. Karena kita akan bisa melakukan evaluasi dan pengetatan-pengetatan di dalam protokol. Operasionalnya.
Untuk di tempat karaoke teknisnya nanti detail seperti apa Bu Hana?
Kita tahu bahwa aktivitasnya akan berada di ruang tertutup.
Dan kemudian banyak kegiatan ataupun aktivitas yang otomatis banyak mengeluarkan droplet ya.
Karena pasti bernyanyi begitu.
Jadi kalau untuk prokes sendiri, kita sudah mempersiapkan.
jadi kalau untuk karaoke sendiri kita sudah mempersiapkan

tapi kalau dari awal sama sampai akhir itu kita sama dengan yang lain ya

kalau dari awal sama sampai akhir itu kita sama dengan yang lain ya
Itu harus punya antigen.
feron prima rankfurth tak mengamalkan setelaheu kerfitik antigen

itu jelas itu harus ada
Lain juga dengan.
Temperatur checking.
Lalu dengan menggunakan masker.
Dan kami juga menyediakan masker.
Apabila tamu lupa membawa masker.
Nah, apabila tahapannya
Sudah sampai di dalam room.
Sirkulasinya, yaitu bagaimana.
Itu harus sistem sirkulasinya.
Yang baik, yaitu dari mulai.
Sistem exhaustnya, AC-nya yang.
Yang model sekarang.
Memang sudah menggunakan.
Dan bahkan ada beberapa.
Teman-teman pengusaha justru mendatangkan.
Itu dari Jerman dan sudah tersertifikasi.
Nah, ini upaya-upaya itu yang.
Akan dilakukan oleh teman-teman pengusaha.
Walaupun tidak sebagian menggunakan.
Kita fokus di dalam karaoke itu adalah.
Dan untuk apabila nanti.
Teman-teman mau bernyanyi.
Itu yang pasti selain jarak.
Masker-masker dari Mike.
Itu kita bilangnya sarumai.
Tapi sekarang karena pandemi.
Saya bilang itu adalah masker.
Karena itu adalah betul masker.
Dan jadi semua pengunjung.
Itu diberi masker masing-masing.
Ada beberapa apa namanya beberapa stok buat mereka.
Ya mereka ganti sendiri.
Sarung mic seperti itu.
Dan kami juga menyiapkan.
satgas covid secara mandiri
di tempat tempat usaha tersebut
COVID.
Cara
Mandiri di tempat-tempat usaha tersebut. Untuk itu langsung pembinaan dari.
Dari BNPB pusat. Seperti itu, Mbak.
Saya ke Pak Pandu.
Rencana untuk pembukaan.
Tempat hiburan karaoke ini.
Banyak mendapatkan respon.
Kalau Pak Pandu seperti apa?
Memang ini risikonya masih tinggi ya.
Kalau Pemda DKI.
Sudah berani menyiapkan.
Itu pemerintah daerah DKI.
Harus membuat standar yang baik.
Dan melakukan pembinaan.
Hiburan yang mau dibuka.
Dan diinspeksi betul.
Supaya tempat hiburan itu.
Bisa sesuai dengan standar.
Yang sudah diberlakukan.
Karena kalau tidak kan.
Bisa merugikan kedua belah pihak.
Yang mungkin sudah menginvestasi.
Supaya bisa diizinkan.
Juga merugikan pengunjung.
Keduanya ini yang perlu dilindungi.
Jadi tadi keberadaan tes antigen itu.
Sangat baik kalau bisa dilakukan.
Lebih baik tes antigen dibandingkan genos.
Lebih memastikan bahwa seseorang itu.
Tidak membawa virus.
Yang kedua tadi kondisi tempat ventilasi.
Dengan filter udara yang baik.
Nah, itu kan harus diinspeksi dengan baik ya.
Tanggung jawabnya sekarang tanggung jawab.
Di pemerintah daerah.
Dan pengusaha hiburan.
Kalau tanggung jawab itu sudah bisa dipegang.
Tidak main tipu-tipu gitu ya.
Misalnya nanti kalau ada inspeksi.
Nah, itu jangan lah.
Kita kan untuk kepentingan bersama.
Jangan sudah dibuka, nanti ditutup lagi.
Itu kan merugikan juga gitu kan.
Supaya begitu dibuka.
Ada tahapannya, mungkin nggak sekaligus.
Gitu pelan pelan nanti mulai lebih.
Lebih besar yang karaoke-nya.
Sekaligus semua karaoke mungkin.
Beberapa karaoke sudah memenuhi syarat.
Kemudian menjadi contoh yang lain dan seterusnya.
Jadi dengan demikian.
Kehati-hatian ini menjadi prasyarat yang harus dilakukan.
Baik dari pengusaha hiburan,
Maupun dari pihak pemerintah daerah.
Tanggung jawabnya artinya tidak hanya dibebankan.
Kepada pengusaha saja begitu ya.
Tapi ada tanggung jawab.
Di sana. Dan juga masyarakat yang memanfaatkan.
Pengusaha hiburan juga harus bertanggung jawab.
Gitu. Karena saling membutuhkan kan.
Dengan kebutuhan itu harus betul-betul.
Bersama-sama supaya betul-betul.
Ada hiburan yang relatif aman gitu kan.
Karena walaupun kondisinya dianggap berisiko,
Tapi kalau betul-betul diterapkan kan.
Risikonya itu bisa kita tekan.
Baik, kita sebenarnya berupaya juga untuk
Mengundang perwakilan dari Pemprov DKI Jakarta.
Tapi tidak bisa hadir malam hari ini karena
Ada kesibukan lain.
Pak Pandu, jika pertanyaannya kemudian.
Angka positivity rate dan juga pertambahan jumlah.
Kasus positif di Jakarta memang sudah relatif cukup turun.
Dibandingkan beberapa pekan sebelumnya.
Apakah kemudian memang ini waktu yang tepat?
Untuk membuka kembali misalnya tempat hiburan.
Tempat wisata dengan lebih maksimal?
Ya.
Kalau ditanya waktu sebenarnya.
Waktu itu kan relatif, ya kan?
Dan yang penting kesiapan sebenarnya.
Kalau kesiapannya itu bisa dipenuhi.
Dan kesiapan Pemda kan bukan hanya untuk tempat hiburan.
Tapi pemerintah juga harus tetap meningkatkan testing.
Betul-betul diterapkan kan.
Dan jangan kendor gitu.
Karena kasusnya menurun, kemudian testingnya diturunkan.
Malah tetap ditingkatkan karena kita ingin.
Betul-betul sampai kasusnya rendah sekali.
Dengan demikian maka kita bisa lebih mendapatkan situasi.
Di mana nanti pandeminya bisa terkendali.
Karena pengendalian pandemi kan menurunkan penularan.
Salah satu adalah testing, lacak isolasi.
Dan tetap mendorong orang tetap menggunakan masker.
Menjaga jarak dan tangan.
Itu harus terus saja digencarkan.
Karena kadang-kadang orang sudah turun kemudian.
Wah, udah aman, nggak perlu.
Pakai masker gitu. Kadang-kadang.
Kekhawatirannya seperti itu. Seperti itu.
Nah, itu jangan dulu. Apa?
Oh, sudah divaksinasi, terus kemudian tidak mau pakai masker.
Jangan, jangan dulu karena.
Banyak orang yang divaksinasi.
Jadi penularan masih bisa potensial terjadi.
Dari penjelasan Pak Pandu tadi, kata kuncinya adalah persiapan.
Jika kemudian tempat-tempat hiburan ataupun tempat wisata ingin dibuka kembali.
Saya ke Bu Hana. Bu Hana, persiapannya seperti apa?
Untuk kembali membuka tempat-tempat karaoke.
Tadi saya sudah bertanya apa saja yang nanti akan dilakukan.
Tapi kan ini memerlukan waktu.
Apakah memang para pengusaha siap dengan itu?
Nah, jadi ini yang selalu saya sampaikan.
Di momen saya bicara, yaitu.
Saya sebagai ketua asosiasi.
Saya pasti bekerja sama dengan instansi terkait.
Dengan para pakar.
Saya mendengarkan arahan-arahan dari beliau-beliau.
Dan ini saya langsung teruskan kepada pengusaha.
Nah, masalahnya pengusahanya ini akan mengikuti atau taat dan atau tidaknya.
Ini kan saya balik tidak memaksa.
Justru itu saya bilang sama pengusaha bahwa saya tidak akan membackup.
Saya bukan membackup teman-teman pengusaha yang hanya ingin mau buka saja.
Tapi secara moral dan tanggung jawab kepada masyarakat.
Mereka tidak mau memikirkannya.
Di sinilah keadilannya bahwa Pemprov itu akan membuka.
Tempat usaha yang memang betul-betul telah ditinjau.
Protokol kesehatannya itu jelas.
Sesuai dengan protokol yang mereka lampirkan.
Atau sesuai dengan panduan protokol dari kami.
Nah, nanti yang memutuskan tempat tersebut dibuka atau tidaknya.
Itu bukan hanya dinas pariwisata.
Sana ada tim gabungan yang akan menilai apakah tempat tersebut.
Sudah layak, betul memenuhi unsur kekuatannya secara protokol.
Seperti itu, Mbak.
Oke, baik, kita jeda dulu. Pertanyaan saya selanjutnya.
Jika kemudian tadi Bu Hana mengatakan.
Tidak ada kewajiban tertentu ya?
Tapi apakah kemudian ke depannya ada skema yang lebih spesifik lagi?
Kita sama-sama menjaga agar penularan tidak terjadi.
Tapi faktor ekonomi juga tidak dilupakan.
Kita akan berbincang usai jeda, tetap bersama kami di Newscast.
Suryani, Ketua Asosiasi Pengusaha Hiburan.

Juga tampaknya relatif cukup matang. Pak Pandu tadi mengapresiasi rencana.
Tapi kalau misalnya ada pengusaha yang kucing-kucingan, ada yang
Nakal, nyentilnya gimana nanti, Bu Hana? Ya, kalau kita lihat kan kemarin juga sudah buka beberapa tempat hiburan. Nah, ini justru kemarin saya lihat dari Pemprov juga lumayan terjangkau dalam apa namanya tindak, walaupun ya betul saran itu adalah baiknya instansi itu bergerak dengan apa pembinaan juga.
Nah, tapi kan kembali.
Saya juga di sini menyuarakan.
Saya bukan menyuarakan pengusaha yang.
Tidak mau menjauh kepada masyarakat.
Karena kita juga bagian dari masyarakat.
Betul tadi Pak Pandu bilang.
Jangan sampai nanti gara-gara.
Berapa anak yang nakal.
Akhirnya nanti berdampak kepada teman-teman yang lain.
Kami juga nanti dari Aspija akan berperan aktif.
Dalam mengkontrol teman-teman pengusaha yang.
Kucing-kucing protokolnya nakal.
Nah, ini saya sudah temui sendiri.
Bagaimana ada juga.
Apa namanya dari.
Gitu kan, dia dengan air.
Artinya kan dari sisi mereka nggak ada will betul-betul untuk.
Menanggulangi COVID ini.
Meminta kepada Satpol PP dan instansi gabungan.
Sehingga buat yang.
Kucing-kucingan akan menjadi.
Betul-betul bertanggung jawab.
Menjalankan protokol. Seperti itu, Mbak.
Saya ke Pak Pandu.
Pak Pandu, dalam penanganan virus ini.
Memang konsisten terkait regulasi itu sangat penting.
Apalagi implementasinya di lapangan.
Kita melihat bagaimana begitu banyak regulasi yang dikeluarkan.
Tapi pada saat penerapannya.
Kerap sekali tidak konsisten.
Untuk antigen misalnya, untuk ke kawasan puncak.
Awalnya begitu gencar.
Hampir setiap jam, belakangan hanya jam-jam tertentu.
Sehingga kemudian disiasati oleh masyarakat.
Melintas pada saat tidak ada razia?
Pak Pandu melihatnya bagaimana kita menerapkan protokol?
Ataupun mengawasi sistem ini secara lebih tegas?
Kita harus mengajak partisipasi masyarakat.
Peran serta masyarakat memang dilupakan.
Jadi kan tidak mungkin diawasi terus-menerus.
Jadi setiap anggota masyarakat itu harus.
Ya, rasa tanggung jawab.
Kenapa dia harus melakukan itu, gitu kan?
Jadi dengan demikian.
Kalau kita menganggap.
Setiap orang kalau aturan harus dilanggar.
Ya susah gitu kan.
Kan dulu ada Pomeo.
Aturan itu kan harus dilanggar, bukan dipatuhi.
Sekarang di dalam pandemi ini aturan itu.
Sebenarnya untuk menguntungkan kita.
Bukan untuk merugikan.
Jadi kalau kita mematuhi.
Itu akan berbuah kepada kebaikan yang kita akan alami juga.
Di mana kasusnya menurun kan suatu ketika.
Dengan pandemi terkendalikan semua bisa kembali.
Dalam kehidupan yang lebih merdeka lah gitu kan.
Kita kan ingin lebih tidak harus.
Ketakutan seperti
Banking.
Itu juga penting dalam ketika membuka.
Kita belajarlah dari pengalaman membuka bioskop gitu kan.
Itu pun pengusaha bioskop ketika diizinkan betul-betul bertahap ya, bertahap.
Bioskop yang sudah siap mulai dibuka.
Itu pun juga harus meyakinkan masyarakat.
Bahwa bioskopnya sudah aman.
Dan tidak mudah dalam situasi seperti ini.
Masyarakat juga masih khawatir.
Nah, jadi kan kalau tidak hanya diizinkan saja.
Tetapi bagaimana meyakinkan masyarakat.
Bahwa tempat yang mau dikunjungi itu juga mematuhi protokol kesehatan.
Dan ini kita harus belajar dari pengalaman itu.
Karena kita melihat kan kemarin.
Pengusaha film dan sebagainya.
Minta bikin surat ke presiden.

Industri film dan industri lainnya itu mulai didorong untuk bangkit. Sudah ya.
Sebagai mengajak presiden juga harus ikut nonton gitu.
Untuk meyakinkan kalau presiden mau divaksinasi.
Kenapa nggak presiden juga ikut nonton?
Supaya meyakinkan kepada masyarakat.
Bahwa sekarang bioskop itu sudah mematuhi protokol kesehatan.
Dan cukup aman untuk didatangi atau menjadi tempat.

Saat ini Anda melihatnya bagaimana perilaku masyarakat kita?
Apakah sudah mulai tertib atau relatif?
Karena sudah turun angka-angka penambahan kasus positif.
Relatif lebih abai.
Saya melihatnya abai gitu.
Jadi apakah ini fatigue ya?
Lelah gitu kan.
Kok nggak selesai-selesai pandeminya gitu kan.
Ini yang menurut saya perlu ada.
Promosi yang lebih menyegarkan.
Menyegarkan bahwa kita tuh belum selesai pandeminya.
Dan kalau kita tidak konsisten.
Yang kita khawatirkan sekarang sudah terjadi penurunan.
Bagus sekali ya.
Ini harus terus dipertahankan ini terus menerus.
Karena kalau tidak nanti seperti di negara lain.
Naik lagi, terjadi gelombang kedua yang lebih tinggi.
Dan itu lebih merugikan.
Harus bersabar ya, konsisten.
Yang penting kan konsisten menjaga bersama lah.
Karena kan penularan kita sudah tahu lah.
Penularannya dari orang ke orang, ya kan?
Dan pakai masker. Semua orang hampir udah tahu nih.
Cara penularan dan sebagian besar OTG.
Dan yang perlu diwaspadai.
Bahwa sudah ada varian virus baru.
Varian virus baru itu ternyata lebih mudah menular.
Tapi pencegahannya sama.
Malah itu harus meningkatkan pencegahan yang sudah kita lakukan.
Itu pakai maskernya betul gitu.
Pakai masker menutup hidung dan sebagainya bukan.
Hanya sekedar nempel dibuka saja.
Dan ini yang menurut saya harus disegarkan kembali.
Bagaimana cara edukasi masyarakat.
Dan mengajak masyarakat sebagai bagian dari tanggung jawab bersama.
Nah, itu pertanyaannya Pak Pandu.
Ketika Pak Pandu mengatakan relatif lebih abai saat ini.
Tapi banyak sekali keputusan-keputusan yang membuka peluang masyarakat.
Untuk lebih banyak beraktivitas di luar.
Pembukaan tempat karaoke misalnya.
Promosi-promosi di beberapa
Tempat wisata misalnya.
Bagaimana kemudian mencari kesesuaian antara dua hal ini?
Kalau menurut saya sih tempat tempat hiburan, taman.
Tempat terbuka, mereka harus juga bagian daripada edukasi masyarakat.
Jadi mereka tidak akan mengizinkan misalnya.
Kalau ada masyarakat yang mau memanfaatkan tempat hiburan.
Tempat wisata yang tidak patuh pada protokol.
Jadi bukan hanya mencari keuntungan.
Tapi juga sekaligus mengedukasi masyarakat.
Jadi kalau ada orang yang lagi jalan-jalan di taman.
Tidak pakai masker ya disuruh keluar atau diperingatkan.
Atau diedukasi ya kan supaya menggunakan masker.
Jadi setiap orang sekarang bertanggung jawab untuk saling mengingatkan.
Oke, baik, saya ke Bu Hana.
Komitmen itu akan dipegang oleh para pengusaha?
Jika nantinya tempat operasional.
Ataupun tempat karaoke akan dibuka?
Itu yang saya dan saya kampanyekan kepada teman-teman pengusaha, Mbak.
Dan kebetulan tamu-tamu di hiburan itu adalah.
Itu tamu-tamunya itu adalah tamu-tamu yang peduli dengan kesehatan.
Contoh banyak dari.
Dan general manager cerita ke saya.
Tamu-tamu setelah karaoke akan.
Mereka justru menanyakan bagaimana protokol di tempat Anda.
Apakah sudah kuat, apakah bagus.
Minta dari protokol COVID-nya.
Nah, untuk itu saya sudah tahun lalu.
Teman-teman membuat simulasi video call dari masuk terakhir.
Nah, itu mereka sudah siapkan itu bagian dari.
Campaign mereka kepada para tamu-tamu.
Dan saya di sini juga akan tegas kepada.
Saya adalah oknum ya.
Hanya minta saya hanya tapi arahan-arahan dari kami, arahan.
Dari instansi untuk.
Masalah penanganan dan protokol mereka.
Baik, gitu. Itu tentang oknum.
Makanya itu nanti kami juga yang itu apa namanya.
Instansi dalam menertibkan atau mengumpulkan ya.
Mengingatkan ke teman-teman pengusaha yang tidak abai ada protokol.
Karena kita semua tahu.
jangan saja nanti kami sudah mencari protokol
Jadi pamit ya kalau misalnya hiburan buka.
Lalu nanti yang akan disudutkan dan dituduh lagi adalah.
Si hiburan nonton.
Itulah kami preventifnya.
Saya secara pribadi membuat apa namanya.
Planning preventif mungkin ada kejadian seperti itu. Baik. Gitu.
Baik, singkat saja Bu Ane.
Jadi kapan secara resmi akan kembali dibuka?
Tempat hiburan karaoke di Jakarta dalam waktu dekat ini?
Itu nggak dalam ya saya bilang.
Itu kembali keputusan ada pada.
Satgas gabungan yang sudah mensurvei tempat-tempat.
Jadi dalam serta merta.
Tadi betul dibilang.
Nanti lebih baik step by step.
Nah, ini juga step by step sepertinya akan terjadi step by step.
Siapa yang setelah diaudit oleh tim.
Dia yang boleh dibuka.
Kalau bagus dia nggak lolos, dia nggak dibuka, Mbak, gitu.
Jadi ini akan ada step-step seperti itu.
Oke, jadi belum ada kepastian ya.
Kapan rencana secara resmi akan dibuka?
Tapi setidaknya lampu hijaunya sudah dikasih.
Oleh Pemprov DKI Jakarta ya, begitu ya Bu Ana?
Bu Hana, terima kasih sudah berbincang bersama kami.
Pak Pandu, terima kasih sudah berbincang bersama kami.
Malam hari ini di Newscast.
Selanjutnya, unjuk rasa anti pemerintah Paraguay terus berlanjut setelah berminggu.

setelah berminggu minggu melakukan aksi protes
cnn indonesia newscast segera kembali